Didampingi istri dan adik kandungnya,
Bripka Madi hadir dengan membawa beberapa lembar berkas.
Dan akta jual beli tanah.
Dalam kesempatan itu, Bripka Madi turut membantah.
Tuduhan dugaan melanggar kode etik profesi Polri.
Bripka Madi mengaku beberapa orang yang bersama dirinya saat itu.
Merupakan korban penyerobotan lahan.
Yang memiliki kasus sama seperti yang dialaminya.
Bripka Madi berharap konfrontasi ini bisa membuat kasus tersebut.
Menjadi terang benderang sehingga sisa tanah milik orang tuanya bisa kembali.
Ini diundang kita. Diundang soal apa, Pak? Diundang kalau yang lalu itu tentang kita dikonfrontir lah, diketemukan dengan pihak yang merasa tidak profesional dalam kerja, yang mengaku seperti itu. Yang hari ini dipertemukan dengan yang kata pejabat lah.
Ente tahu kan aneh anggota biasa lah, yang dibilang polisi pangkat rendah lah, yang kurang pendidikan lah, terbelakang saudaranya lah. Terus polisi kampung lah ya, tiga itulah yang mau bedol.
Bahwa aneh alhamdulillah Allah jabah nih.
Ketemu sama media-media yang amanah.
Amanah. Nanti kebaikannya ketemu nanti di akhirat ya.
Ya mohon doanya nih, mohon dikawal dan mohon dikawal, mohon dikawal.
Karena ini luas tanahnya yang digirik 1.
Berjumlah 4.411 yang dizolimi kurang lebih.
Di antaranya adalah surat pernyataan bahwa saya beli dengan boneng.
Boneng tuh, boneng, boneng tuh.
Nah, ini datang pula datangan nih.
Namanya Boneng tuh nggak akan nggak.
Ini lihat tuh, bahwa kami mufakat mencabut pemerintahan segala macam tuh, segala poinnya lengkap tuh.
Nah ini dia nih, biang keroknya di antara ini.
Selain si MH itu, yang mungkin kebal hukum.
Diriin kafe, diriin futsal di tengah tanah kita tuh.
Terus sama apa dia sekolah.
Apa segala ah nggak ngerti dah tujuan apa tuh.
Itu mungkin orang kebal hukum.